Nah, di situ kita akan memberikan solusi.
Ini kan memberikan ruang bagi terutama, ya saya yakin adalah banyak sekali mungkin rekan rekan pekerja, rekan rekan buruh.